Skuter ini dirakit sepenuhnya dari barang-barang bekas.
Anak-anak SMK Bakti Praja yang merakit mendapatkan bahan baku skuter dari sejumlah pedagang barang loakan.
Rangka skuter diambil dari bekas motor listrik yang dimodifikasi ulang.
Beberapa bagian rangka ditambah dengan besi bekas agar bentuknya sesuai dengan bentuk skuter.
Demikian pula roda penggerak memanfaatkan roda motor listrik.
Untuk daya listrik, para siswa memakai baterai bekas laptop yang sudah tidak dipakai.
Pada tahap uji coba ini, skuter menggunakan 5 blok baterai.
Masing-masing berisi 15 batang baterai.
Rangkai baterai ini dipasang di bawah push step skuter.
Dengan rangkaian baterai bekas ini, skuter listrik bisa melaju selama 15 menit dengan kecepatan 30 km per jam.
Untuk mengisi ulang baterai itu perlu di-charge selama 1 jam dengan alat charger laptop.
Memang termotivasi dari supaya kita itu bisa mengurangi populasi, Pak.
Terutama kita kan barangnya itu pakai barang bekas semua, Pak.
Jadi untuk rangka ini kita dapat dari sepeda listrik bekas.
Kemudian kita remake ulang, terutama pada tempat duduknya.
Kemudian untuk baterai lithium ini memang pakainya baterainya baterai bekas laptop juga.
Sama charger untuk HP, untuk apa namanya si power bank. Oh, charger HP. Oh.
Skuter listrik ini masih
Perlu penyempurnaan.
Di antaranya bodi penutup rangka dan baterai sebagai sumber tenaga.
Skuter yang ada saat ini masih nampak berupa rangka besi dan daya tahan baterai yang masih cukup singkat.
Sekolah akan terus mengembangkan skuter listrik agar lebih sempurna, termasuk perbaikan rangka dan bodi serta baterai.
Untuk inovasi skutik lithium ini memang jujur kami masih banyak kekurangan.
Khususnya pada baterai.
Karena memang itu baterai dari baterai yang memang tidak terpakai dari baterainya laptop.
Kemudian kita inovasi untuk bisa dimanfaatkan.
Kemudian beberapa kerangka atau sasis memang kita masih kurang rapi di dalam pengelasannya.
Insya Allah ke depan kita akan perbaiki lagi dengan menggandeng beberapa mitra yang memang sesuai dengan kompetensinya.
Produknya saya kira sudah cukup bagus.
Artinya kecepatannya sudah mencapai 30 km per jam.
Kemudian yang berikutnya.
Namanya, kerangkanya dan lain sebagainya sudah cukup bagus.
Hanya mungkin tinggal penyempurnaan di beberapa bagian.
Dan ini mungkin membutuhkan kerjasama mungkin dengan pihak terkait ya.
Biaya yang dikeluarkan untuk merakit skuter listrik ini tidak mahal.
Karena semuanya menggunakan bahan bekas, satu unit skuter menghabiskan dana 3,9 juta rupiah.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.